Kok sepi banget sih?
Belum datang juga ya?
Telepon aja deh.
Eh, es balok tunggu dulu, ngapain sih?
Demen banget sih narik-narik tangan orang.
Cie yang baru jadian.
Karena lo selalu bikin hidup gue jadi sial.
Kali ini waktunya gue bikin hidup lo jadi sial.
Gue kerjain ya sekali-kali ya.
Oke, udah gak ada orang.
Kita lihat aja nanti reaksinya es balok kayak gimana.
Pasti dia bakal kesel banget karena motor kesayangannya bannya kempes.
Aduh, sedih banget.
Wah, tuh kan betul.

kenapa tiba tiba ban gue kempes
Gue kempes.
Lo.
gw liat satu
Sumpah mukanya tadi kesel banget.
Sampai lupa gue ada kelas.
Gimana caranya ya?
Buat ngembaliin kepercayaan klien-klien kita.
Yang udah dihasut sama si Dean.
Klien kita kabur semuanya.
Kita ada di pihak lo.
Apa pun yang terjadi.
Gue bakal tetap dukung lo.
Jadi leader kita.
Makasih ya lo udah percaya sama gue.
Nama baik kita.
Dan gak akan ngebiarin Deyan.
Untuk menghasut anak-anak lagi.
Pokoknya lo harus menang.
Bikin dia gak punya celah.
Jadi leader geng serigala.
Kita juga bakal bantu lo.
Untuk masalah keuangan geng serigala.
Kita bakal cari klien baru.
Lo berdua udah percaya.
Raya juga ingetin ke gue.
Supaya gue gak kalah dari ajang road race.
Karena hadiahnya lumayan besar.

dan ke ibu

Jadi lo pelakunya?
Jangan diapa-apain dulu ya.
Kok sepi banget sih?
Si Raya ke mana lagi?
Belum datang.
Es balok tunggu dulu, ngapain sih?
Demen banget sih narik-narik tangan orang.
Cie yang baru jadian, makin romantis aja, pakai pegang-pegang tangan segala lagi.
Kan gara-gara lo kan narik-narik tangan gue jadi kita dikira pacaran terus dicia-ciain.
Ih, najis ah. Lepasin ah tangan gue ah.
Eh, tunggu dulu, ya ngapain juga sih gue ikut sama lo?
Maksa banget jadi orang.
Lu mau tau kenapa? Sekarang gue tanya sama lo.
Enggak usah.
Tunggu dulu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu ya.
Oh, lu masih mau ngelak?
Lu gak mau ngaku. Jadi menurut lu bukan lu yang ngempesin ban motor gue.
Ya bukan lah.
Gue akan kasih lihat buktinya sama lo.
Tunggu, ini mau ke mana?
Es balok, bisa gak sih lo lepasin tangan gue? Gue bisa jalan sendiri.
Gue gak mau lepasin karena gue tahu kalau gue lepasin lo yang ada kabur.
Kabur? Emang gue mau kabur ke mana? Lagian gue salah apa sih sampai ditahan-tahan kayak gini?
Wow. Lu masih gak tau kesalahan lu apa?
Mau gak? Lihat deh, itu Boy sama.

Surprise sih buat gue. Semoga surprise juga buat lo.
Sumpah ya, nih cowok tuh ngeselinnya luar biasa banget.
Ini Sila harus tahu, Olin.
Duh, jangan ta. Kemarin kan Sila lagi patah hati gara-gara ngeliat video viralnya Boy sama Reva.
Masa sekarang dia harus broken heart.

Tapi Olin, kalau misalnya Sila nggak tahu, bisa-bisa Reva semakin kecentilan sama Boy dan mereka jadi semakin dekat.
Bener juga sih, tumben lo pintar. Yaudah, ayo kita cari Sila yuk. Ayo, ayo.
Ini es krim gue gimana lagi?
Udah ikut aja sini.
udah ikut aja sini
Bisa gak sih?
Lo ngapain sih bawa gue ke sini?
tuh lo liat
Aduh, sakit perut gue. Aduh, kayaknya gue harus ke toilet sekarang.
No, no, lu gak boleh pergi ke mana-mana. Diem di sini.
Aduh, tapi perut gue beneran sakit, es balok. Lo tega apa ngeliat gue kayak gini? Aduh, sakit banget nih. Aduh.
Besok-besok sekolah acting dulu. Acting lu gak bagus.
Gue tau lu gak bener-bener sakit perut kan? Lu cuma pura-pura.
Tuh lo liat perbuatan lo.
Pak, sekarang videonya dimundurin sedikit terus di play, Pak.
Ya, dari situ di play aja.
Nah ya, di part itu aja, Pak.
Mau ngelak apa lagi?
Abisnya gue tuh pengen ngerjain lo aja tadi.
Abis lo selalu bikin hidup gue jadi ribet sih.
Gue pengen balas dendam.
Besok-besok lo harus lebih pintar.
Ini kampus elit, CCTV ada di mana-mana, bukan warung remang-remang.
Jadi sekarang gue minta pertanggungjawaban lo.
Tanggung jawab? Hah? Gimana cara gue tanggung jawab? Coba gue gak bisa benerin ban kempes.
Ya lu berani berbuat, berani bertanggung jawab dong.
Enak aja, emangnya lo anak kecil apa? Pak, makasih banyak ya, Pak.
Saya permisi. Ikut gue.
Es balok tunggu dulu gak bisa.
Lu udah ketangkep basah, lu gak bisa ngelak lagi.
Mau gue bawa ke ruang dekan?
Atau kita urus ini secara damai antara lu dan gue.
Es balok bisa gak sih lo agak halus gitu narik gue, gak usah kasar-kasar.
Mau tiup ban motor gue sampai penuh lagi kayak semula, atau lo dorong ke bengkel terdekat.
Apaan sih es balok, lo ngasih pilihan kok aneh banget kayak gitu.